Sebuah mobil mewah Land Rover yang sedang melintas di ruas tol Cawang arah Halim, Jakarta ludes terbakar Rabu pagi.
Pengemudi mobil berhasil menyelamatkan diri.
Menurut pengemudi mobil bernama Jack, sebelum terbakar mobilnya mengeluarkan asap dari bagian bawah.
Kemudian ia menepikan kendaraannya dengan niat mencabut aki sebelum meledak.
Namun ketika membuka kap mesin, api sudah membesar.
Menurut jurnalis CNN, Adolf Hitler yang melintas di lokasi melaporkan kobaran api membuat pengendara lain tidak berani melintas.
Sehingga sempat membuat arus lalu lintas tersendat.
Tiga mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api pada mobil berjenis SUV tersebut.
Belum diketahui penyebab kebakaran yang terjadi di ruas tol Cawang arah Halim ini.
Bantuan karena kapal seberang.

Tujuan saya untuk berhenti kasih cabut aki kan.
Baru buka kap mesin, api udah naik dari bawah.